Sementara di Mojokerto, aksi konvoi pelajar merayakan kelulusan diwarnai razia petugas kepolisian.
Sempat terjadi kejar-kejaran antara polisi dan para pelajar yang melintas di jalan raya.
Dalam razia ini, 15 pelajar diamankan karena tidak memiliki SIM dan surat kendaraan.
Rombongan konvoi pelajar ini langsung dihadang dan dikejar polisi saat melintas di Jalan Raya Mojosari Pungging, Kabupaten Mojokerto.
Para pelajar pun kocar-kacir melarikan diri.
Sebagian pelajar yang tertangkap dibawa ke tepi jalan dan langsung diperiksa kendaraannya serta tas bawaannya.
Polisi sengaja melakukan razia karena aksi kelulusan dengan berkonvoi memang telah dilarang.
Dalam razia ini, pelajar yang tidak memiliki SIM dan tidak membawa STNK langsung ditilang di tempat.
Sedangkan untuk pelajar laki-laki mendapat hukuman tambahan, yakni berupa push up di pinggir jalan.
Sementara di Polres Mojokerto, seorang ibu mendatangi petugas Satlantas sambil menangis memohon anaknya yang ditangkap saat berkonvoi merayakan kelulusan segera dibebaskan.
Setelah berjanji tidak melakukan konvoi lagi, pelajar tersebut akhirnya dibebaskan.
Dalam razia itu, petugas mengamankan 15 pelajar SMA.
Mereka diamankan dari sejumlah jalan protokol saat menggelar konvoi kelulusan SMA.
Selain menggunakan kendaraan protolan, belasan pelajar ini juga tidak memiliki SIM serta tidak memakai helm saat berkendara.